Jemaah dari berbagai kota di Indonesia memadati kawasan Monas, Jakarta sejak Minggu malam.
Mereka berkumpul untuk menghadiri reuni 212 yang dimulai pada Senin 2 Desember pukul 3 dini hari.
Acara diawali dengan salat tahajud berjemaah yang diimami oleh Syekh Amar dari Palestina.
Usai salat tahajud, acara dilanjutkan dengan istighosah yang dipimpin oleh Abuya Khurtubi.
Sekitar pukul 4.15, salat subuh berjamaah dimulai.
Lebih dari 9.000 personel gabungan polisi dan TNI dikerahkan untuk mengamankan reuni Akbar 212 di Silang Monas, Jakarta.
Kita ini melayani masyarakat, ya. Kita melayani masyarakat dalam bentuk menyiapkan pengamanan.
Undang dalam reuni 212 adalah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Sebagai tuan rumah, Anies mengatakan Jakarta menyambut dan mengapresiasi kehadiran peserta reuni 212.
Hari ini berkumpul begitu banyak masyarakat dari seluruh Indonesia.
Saya tadi sampaikan Jakarta menyambut dan saya mengapresiasi.
Para jamaah yang hadir dalam suasana yang tenang, tertib.
Seperti juga tahun-tahun sebelumnya, di mana kehadiran mereka dengan tenang, damai, pulang juga tertib, tenang, dan damai.
Insya Allah tahun ini juga begitu.
Peserta Reuni Akbar 212 di Silang Monas, Jakarta Pusat, Senin pagi datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Ada salah satu kelompok yang mencuri perhatian publik.
Mereka adalah rombongan Pondok Pesantren Darul Quran.
Al Mukorobin Bojong Sari Depok menunggangi 12 kuda.
Memakan waktu hingga 5 jam dari kota Depok, ketua pondok pesantren mengatakan mereka menunggangi kuda untuk meniru kebiasaan Nabi pada masa terdahulu.
Secara umum, acara reuni Akbar 212 tahun ini berlangsung tertib dan lancar.
Benang merah kegiatan ini adalah mendoakan kesejahteraan Indonesia dan mendorong pemerintah untuk kepulangan Rizieq Shihab ke Indonesia.
Acara reuni ini pun berakhir.
Pukul 8.30 pagi waktu Indonesia Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.